Di mana pedang itu tersimpan?
Pasti di kuburan Kian Santang.
Bersama jasad Kian Santang.
Kita gali kuburan Kian Santang.
Untuk mengambil pedang. Membunuh ibu.
Mana ada pembohong yang mengakui kesalahannya.
Bukannya aku sudah bilang.
Jangan melakukan sesuatu.
Sebelum waktu yang aku sudah tentukan.
Aku memang mencintai.
Tapi aku tidak keberatan.
Untuk membunuh putra putri.
Dan aku juga tidak keberatan.
Untuk membunuh kedua istri.
Lebih baik aku pergi saja.
Harus berurusan dengan perempuan siluman itu.
Benar-benar wanita jahat.
Aku seperti ini karena dirimu.
Kau pasti mencintai anak-anakmu.
Aku
Kurang ajar.

aku akan mencintai anak anak buka
aku akan mencintai anak anak buka
Untungnya tidak terlalu parah, Nyai Dewi.
Baik, persiapkan diri.
Aku akan mengobatimu.
Baik, Nyai Dewi.
Aku
Aku
menurut resipi mereka ingin melakukan sesuatu yang paling jadi dan sangat sengaja
saja tak membutuhkan duit
Aku
pada saat yang sama
Aku
Wah.
Terima kasih telah menyembuhkanku.
Sulit bagi kita.
Pedang apa itu?
Adalah sebuah pusaka.
Yang dimiliki oleh Kian Santang.
Belum ada siapa pun.
Di mana pedangnya?
Di mana pedang itu?
Pasti di kuburan.
Kita gali kuburan.
Tempat air matanya juga.
Menyeramkan kayak gini.
Maksudnya teh air mata.
Eh, mata air.
Lebih baik kita pergi saja.
Dari tempat ini yuk.
Lagian baunya juga.
Beda, Nyimas.
Kita ini berniat baik.
Kita sudah sampai di sini.
Baju saya ya.
Jangan-jangan Nyimas.
Sama aku juga nya.
Paman carikan wadah air ya.
Baik, Nimas.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Aya naon, Aman?
Mata airnya di
Ini marah-marah aja.
Ya Allah.
Makhluk naon ieu, Amin?
Hidung, ya Allah, ya amin.
Jadi kamu penunggu mata air Cikawung?
Aku tidak berniat jahat.
Aku hanya ingin mengambil sedikit air di sini saja.
Karena aku terpaksa untuk melawan.
Aku rasa kekayaan kerajaan ini belum cukup.
Saya rasa ini sudah cukup banyak, Gusti.
Masih belum cukup.
Aku memintamu untuk merampok seluruh warga.